Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh bertemu dengan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Kedua partai mengintensifkan komunikasi untuk membangun koalisi perubahan Anies Baswedan.
Apakah pertemuan Surya Paloh dan AHY bagian lobi kunci posisi cawapres Anies Baswedan?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan
Wasekjen Partai Demokrat Jansen Sitindaon, kemudian Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda.
Selamat sore Bang Jansen dan juga Mas Hanta.
Kami masih menunggu bergabungnya Ketua DPP Nasdem Sugeng Suparwoto.
Oke, Pak Sugeng Suparwoto tampaknya sedang bergabung, tapi kita mulai dulu saja dialognya.
Saya mau ke Bang Jansen dulu.
Bang Jansen, dalam pertemuan antara Ketua Umum Demokrat Mas AHY dengan Ketua Umum Partai Nasdem,
Surya Paloh ini kabarnya ada pertemuan empat mata, itu betul nggak?
Saya mau tanya itu dulu, ada pertemuan empat mata antara mereka berdua?
Mas AHY menyambut kedatangan yang terhormat Ayahanda Ketua Nasdem Surya Paloh.
Langsung diajak ke atas begitu, kemudian masuk ke ruangan Mas AHY, kemudian bertemu bersama begitu.
Ada di ruang biru, kemudian dilanjut dengan makan siang, makan ikan gulai kepala kakap tadi, Nana.
Jadi pertemuan persahabatan kalau istilahnya Pak Surya Paloh tadi.
Jadi kalau kemudian di luar sana banyak berita-berita.
Begitu Demokrat dengan Nasdem tidak solid, katanya pertemuan hari ini adalah jawaban terhadap segala macam keraguan itu.
Begitulah dia. Termasuk tentu dengan koalisi kami satunya PKS. Begitu.
Inilah bukti kalau koalisi perubahan ini solid dan kokoh.
Oke, Bang Jansen, berarti tidak ada pertemuan empat mata ya antara Surya Paloh dengan AHY?
Ada. Kan disambut tuh. Kan jalan terus tuh, itu loh.
Jadi berjalan aja kan sudah dua orang tuh sampai naik ke atas.
Baru ada pertemuan di ruang biru begitu ya.
Dari Demokrat dengan dari Nasdem, lanjut tadi ya, ramah tamah makan siang begitu.
Termasuk tadi Pak Sugeng bernyanyi tadi, Mas Ahy juga tadi membawakan satu lagu begitu.
Untuk Pak Surya Paloh beserta teman-teman dari Nasdem.
Oke, saya mau ke Pak Sugeng.
Pak Sugeng, Anda terlihat ada di dalam
Ruang biru ya yang saya tadi tanyakan.
Apakah ada pertemuan empat mata antara Mas AHY dengan Pak Surya Paloh atau pertemuannya bersama sama saja?
Kok putus-putus ya Nana ya?
Pak Sugeng, Anda sudah bisa dengar suara saya?
Anda sudah bisa dengar suara saya?
Masih di mute tampaknya Pak Sugeng, kita tidak bisa dengar suara Anda.
Oke, saya mau ke Mas Hanta dulu.
Sudah kita buka.
Oke, sudah dengar ya.
Pak Sugeng, saya ingin tanya ya, Anda ada di dalam ruang biru tadi.
Apakah kemudian ada pertemuan empat mata?
Saya ingin tanya, empat mata antara Surya Paloh dengan AHY.
Atau memang bertemunya beramai ramai saja?
Ya, bertemunya rame-rame kok tadi.
Bahwa ketika ada momen ketika Pak Surya ke toilet lantas diantar oleh Pak AHY itu memang itu berdua.
Tapi tidak membahas masalah-masalah yang apalah ya.
Karena memang mengantar ke toilet saja.
Jadi hal-hal yang diskusi atau dalam konteks silaturahmi ini kita bahas secara terbuka.
Antara Pak Surya dan Ketum Demokrat dan dengan segenap jajaran kita semua yang hadir.
Semua membicarakan hal-hal yang sangat sangat penting bagi negara bangsa ini.
Yang intinya adalah mengikat komitmen bersama.
Bahwa republik sebesar ini harus dikelola secara bersama-sama.
Maka terus harus menciptakan stabilitas nasional misalnya menjadi modalitas utama.
Dalam membangun, dan tadi jelas saya kira dalam press conference juga sudah dikemukakan.
Nah, kedua partai ini dan juga waktu itu dengan Partai Golkar adalah dalam sistem pemilu dengan sistem pemilu yang terbuka.
Memang hari-hari ini kan masih dalam diskursus besar karena ada yang menuntut di Mahkamah Konstitusi.
Oke, Pak Sugeng, ini ada pembicaraan soal mencari titik temu posisi cawapres.
Karena kita tahu.
Sempat ada perbedaan pendapat antara Demokrat dengan juga Nasdem.
Apakah kemudian tadi juga turut dibicarakan soal mencari titik temu posisi cawapresnya Anies Baswedan?
Saya pastikan tidak ada perbedaan pendapat soal capres.
Sekali lagi saya pastikan tidak ada.
Soal cawapres, Pak Sugeng. Cawapres ya.
Cawapres.
Saya pastikan tidak ada perbedaan.
Kedua partai ini, kedua ketum ini, sebagaimana juga Nasdem adalah menyerahkan.
Sepenuhnya kepada calon presiden Pak Anies untuk nanti memilih calon wapresnya.
Nah, kami tim kecil adalah membuat semacam kriteria-kriteria.
Saya kira kriteria yang sudah kita bahas bersama.
Satu, ada chemistry, ada juga electability membantu pemenangan.
Ada juga nanti bisa secara bersama-sama memimpin bangsa ini masing-masing dengan tugas dan perannya.
Artinya ada pemahaman birokrasi.
Kemampuan birokrasi dan juga teknokrasi ya.
Karena betapapun negara ini juga harus keluar dengan tertib yang baik gitu dan sebagainya.
Saya kira ini syarat syaratnya sudah juga kita kemukakan ke publik.
Jadi sekali lagi saya pertegas, tidak ada perbedaan perihal soal cawapres.
Dan tidak ada pembahasan tadi ya soal cawapres nggak ada ya Pak Sugeng?
Pada calon presiden dalam hal ini Pak Anies Rashid Baswedan.
Jadi tidak ada pembahasan juga soal posisi cawapres.
Sama sekali tidak ada.
Sama sekali tidak ada.
Tadi ada pertanyaan wartawan misalnya apakah Pak AHY memenuhi syarat dan sebagainya sebagainya.
Oh, pasti dikemukakan oleh Pak Surya.
Oh, sangat memenuhi syarat.
Itu pertanyaan wartawan di forum.
Tetapi secara spesifik di dalam forum tidak ada membahas itu.
Yang kita bahas adalah persoalan persoalan kebangsaan.
Kita mengikat komitmen bersama agar kita sebagai partai politik yang mempunyai peran sangat strategis ini.
Bagaimana menciptakan stabilitas politik yang baik tidak merupakan modalitas dalam pembangunan.
Esensinya di situ kok.
Oke, saya mau ke Mas Hanta.
Mas Anta, menurut analisa Anda apakah baik Nasdem dan juga Demokrat artinya sudah semakin solid membentuk koalisi perubahan?
Atau justru masih bisa berubah lagi?
Konstelasinya nih, Mas Hanta?
Pertemuan ini tentu penting.
Karena kalau datar-datar saja itu justru menimbulkan kerentanan bagi koalisi apa pun.
sehingga harus bergerak secara indonesia
Secara dinamis supaya ada pergerakan yang berpusar.
Gaya politiknya bergerak, kemudian ada magnet politik.
Jadi pertemuan ini penting untuk menunjukkan eksistensi koalisi.
Nah, tetapi bacaan saya yang lain adalah paling tidak dengan pertemuan ini.
Baik Demokrat maupun Nasdem ditambah PKS, mereka sudah punya titik temu, Nana.
Satu titik temunya kita tahu adalah mengusung sama-sama calon presiden Anies Baswedan, mengusung isu perubahan.
Yang kedua, sekarang ditambah isunya cukup kuat, sama-sama mereka mengusung untuk menolak jika ada perubahan sistem.
Pemilu proporsional tertutup untuk mempertahankan proporsional terbuka.
Titik temu yang ketiga ini juga penting, yaitu mereka memberikan, saya kira jelas ya, berjarak dengan.
Tentu dengan PD Perjuangan dan Pak Jokowi.
Dan pergerakan ini menunjukkan semakin jelas posisi Partai Nasdem terutama.
Memberikan jarak kepada Pak Jokowi, menegaskan posisinya.
Sehingga ini adalah semakin mendekatkan posisinya dengan partai partai di luar pemerintahan, terutama Partai Demokrat dalam hal ini.
Itulah titik temunya.
Tetapi di titik yang sama, titik temu ini tentu untuk memperkuat soliditas atau mengkristalnya potensi koalisi perubahan.
Yang sama kita tahu seperti Nana sampaikan, tanyakan kepada Mas Sugeng tadi.
Ada titik krusial kami silakan. Kalau ada satu tiga titik temu.
Ya, titik temunya, tapi juga ada satu titik krusial yang harus segera dipertemukan.
Yaitu tentang pembicaraan siapa cawapres Anies Baswedan yang menurut saya masih cukup alot.
Nah, menurut saya sebenarnya ada dua pilihan.
Dari koalisi ini, dari Nasdem terutama yang menjadi jangkar utama kan Partai Nasdem dan Partai Demokrat.
Ada dua rute yang bisa dipilih.
Satu, memilih rute jalan yang relatif jalan politik yang pendek, yang lebih efektif, lebih efisien, lebih cepat, lebih praktis menurut saya.
Pilihannya cawapresnya adalah Agus Harimurti Yudhoyono atau Mas AHY.
Dengan segala kelebihan kekurangannya, kita bisa tentu banyak pandangan dari Nasdem maupun Partai Demokrat.
Tetapi realitasnya, realistis saya mengatakan peta paling pendeknya adalah.
Dari fase kandidasi sebelum soal pemenangan atau election, dari kandidasi.
Maka kalau partai ini harus segera terbentuk, ada kepastian.
Maka yang paling realistis adalah nama AHY yang harus segera menjadi pertimbangan.
Karena rutenya lebih pendek, kandidatnya jelas dan seterusnya.
Kemudian ini akan menjadi titik temu.
Titik temunya artinya kalau soal elektabilitas kan memang AHY relatif paling tinggi sebagai cawapres.
Ada nama seperti Ridwan Kamil, Thohir, Sandiaga Uno, dan AHY.
Masuk empat besar dalam survei-survei tentunya.
Nah, tetapi ada yang kedua, rutenya tapi relatif cukup panjang.
Berkelok, bisa terancam nyasar, bisa rentan, dan seterusnya.
Nama yang disebut di luar nama AHY.
Seperti misalnya ada nama Kofifa dan lain sebagainya.
Mungkin sebagian menganalisa ini potensial karena ada NU dan sebagainya.
Tapi petanya menurut saya relatif berkelok.
Nah, itulah pilihannya, opsinya.
Nana. Nah, kita baca dari pertemuan ini paling dekat.
Apakah ada deklarasi, ada dua mungkin.
Akan mendeklarasi capres saja secara serentak.
Karena belum ada titik temu cawapres.
Atau jangan-jangan bisa jadi sudah ada titik temu.
Apalagi tadi Pak Surya Paloh mengatakan lebih dari pantas ahy untuk menjadi cawapres.
Pun ada kalimat bisa jadi cawapres.
Jadi masih ada opsi.
Jadi ada dua kemungkinan, mereka akan serempak mendeklarasikan capres saja.
Untuk menunggu alot tentang cawapres.
Atau jangan-jangan bisa jadi lebih maju lagi akan mengumumkan pasangan capres cawapres.
Oke, baik. Saya mau tanya ke Bang Jansen. Saya kira dari pertemuan ini.
Oke, saya mau ke Bang Jansen.
Bang Jansen, apakah memang Anda melihat hal yang sama tadi seperti yang disampaikan oleh Mas Hanta?
Sudah ada titik temunya ini?
Antara Nasdem dengan Demokrat soal posisi cawapres.
Aku nggak terlalu dengar suaramu begitu.
Apakah Anda sepakat tadi yang disampaikan oleh Mas Hanta?
Bahwa memang sudah ada titik temu kemungkinan soal posisi cawapres antara Nasdem dengan Demokrat.
Nasdem dengan Demokrat.
Yang aku dengar ini hanya pertanyaan kamu terkait persoalan posisi calon wakil presiden.
Kalau soal calon wakil presiden, saya kira pernyataan ketua umum kami bulan lalu itu sudah secara terang benderang ya ke publik.
Termasuk Nasdem juga ketika deklarasi di awal tahun yang lalu juga sudah terang benderang begitu.
Kita serahkan sepenuhnya soal posisi wakil presiden itu ke calon presidennya, dalam hal ini Mas Anies Baswedan. Begitu.
Ya, dengan tentu juga membahas nama-nama itu.
Di koalisi tiga partai ini.
Karena kan kita ingin menang ini.
Tentu kita nanti pasti akan mencari calon wakil presiden yang paling bisa melengkapi Mas Anies.
Baik dalam kontestasi elektoral untuk menang dalam Pilpres 2024, plus kalau menang kemistrinya nyambung begitu.
Dalam menjalankan program membangun Indonesia sesuai visi kami, kan begitu dia.
Pertemuan hari ini lebih pada dua hal.
Pertama itu menunjukkan kepada publik kalau koalisi perubahan ini kokoh dan kuat begitu.
Yang kedua itu tadi, ada beberapa persoalan kontemporer kita yang di depan mata.
Di mana juga harus segera ya kita terlibat untuk ikut memikirkan dan memutuskannya.
Yaitu soal apakah sistem terbuka versus tertutup begitu.
Dan kami bersama Nasdem, beserta ya, ada 6 partai lain lagi di luar sana.
Itu di posisi sistem pemilu kita ini karena tahapannya sudah berjalan, biarlah tetap terbuka.
Karena terbuka ini juga adalah sistem yang mengkoreksi tertutup di masa lalu.
Sama seperti pemerintahan begitu.
Kita lebih suka yang terbuka transparan apa tertutup?
Oke, Bang Jansen.
Jikapun ada kekurangannya, tetap lebih bagus yang transparan, yang terbuka ini kan begitu.
Itu sih dia.
Bang Jansen, tapi apakah artinya
Demokrat sudah legowo menyerahkan posisi cawapres ini kepada Mas Anies.
Jadi tidak perlu lagi bersikukuh bahwa harus Mas AHY begitu.
Itu sudah titik temunya di situ ya?
Titik temunya itu adalah ya kita ingin menang.
Tentu posisi wakil presiden itu akan dicari yang paling kuat ya.
Yang bisa memberikan dukungan elektoral.
Kepada Mas Anies selaku calon presiden.
Ya kan begitu dia.
Tentu nanti kita akan diskusikan nih.
Bisa saja ketemu yang kuat begitu.
Chemistry dengan Mas Anies nggak nyambung misalnya.
Itu makanya boleh dikatakan.
Beserta tiga partai koalisi akan bersama sama menggodok calon wakil presiden.
Yang menurut ya empat ini tadi.
Bisa memberikan dukungan elektoral.
Bisa jalan bersama.
Untuk memenangkan Pilpres 2024 begitu.
Tentu juga yang sesuai dengan visi kami.
Ini kan soal perubahan yang kita dukung ini kan.
Yang kita usung visi kepresidenan kita ini kan itu dia.
Visi besar kepresidenan kita adalah soal perubahan begitu.
Jadi titik temunya di situ.
Jadi tidak ada lagi di sini soal memaksa-maksakan kehendak begitu. Ya.
Saya mau ke Pak Sugeng.
Pak Sugeng, tadi ketua umum Anda Pak Surya Paloh.
Menyebut AHY lebih dari pantas untuk posisi cawapres.
Apakah ini sinyal sinyal bahwa ketua umum Anda sudah mulai melunak begitu menerima Mas AHY sebagai cawapresnya Anies?
Pak Surya mengapresiasi.
Tampaknya kita mengalami kendala komunikasi dengan Pak Sugeng.
Mas Hanta, kalau Anda lihat ya pertemuan antara Nasdem dengan Demokrat ini apakah bisa disebut sebagai lobby kunci untuk posisi cawapres, Mas Hanta?
Saya kira memang setuju bahwa lobby atau komunikasi kuncinya berada di dua partai ini.
Dua partai ini punya potensi untuk membuat koalisi menjadi mengkristal semakin kuat.
Tapi dua partai ini.
Satu di antaranya juga berpotensi membuyarkan koalisi.
Karena baik Demokrat maupun Nasdem itu berpotensi bisa pergi tiba-tiba melihat ada koalisi yang lebih menarik.
Sehingga partai ini menurut saya kunci, Nana, saya setuju.
Karena itu bagi atau potensi koalisi perubahan ada dua rute yang bisa ditempuh.
Ada rute politik lebih pendek seperti saya katakan tadi, lebih realistis.
Lebih memungkinkan, lebih efektif dan efisien, cawapresnya memang AHY.
Tanda petik ya.
Karena Nasdem sudah diasosiasikan dalam persepsi publik adalah milik Nasdem.
Dan itu punya dampak secara elektoral kepada partainya.
Wajar kalau kemudian Demokrat juga menginginkan hal yang sama.
Karena kita lihat ada pergeseran kan tren.
Tren pemilih Demokrat agak turun, Nasdem naik.
Itu titik tengah rutenya.
Dari fase kandidasi, maka itulah rute paling realistis, paling pendek.
Tapi memang kalau pilihan yang kedua, ada rutenya yang saya istilahkan tadi lebih
liku dan panjang.
Tadi Mas Sugeng mengatakan dibutuhkan cawapres yang punya pengalaman, teknokrasi, punya kemampuan profesional, punya kemampuan birokratik.
Itu bukan AHY tentunya arahnya.
Syaratnya udah berbeda ya.
Belum tentu bisa terwujud dan bisa gagal menurut saya.
Nah, dari sisi fase yang kedua, Nana, adalah eleksi atau pemenangan eleksi.
Maka itu bisa diperdebatkan.
Ini kan soal Jatim yang mereka bicarakan.
Dan kita tahu Kofifa dianggap merepresentasikan NU terutama muslimatnya.
Tapi jangan lupa di sana ada Caimin juga dengan PKB-nya yang dianggap sebagai partai Nahdliyin.
Ada Erick Thohir yang kuat dengan NU strukturalnya.
Tapi AHY juga basisnya Jawa Timur.
Kita jangan lupa Pak SBY adalah dari Pacitan.
Jawa Timur sebenarnya bisa dikapitalisasi.
Bahwa ahy juga asalnya dari Jawa Timur.
Basis di DKI, di Banten, dan Jabar.
Sehingga AHY bisa sebenarnya melengkapi maksimalkan basis Anies.
Meskipun tidak melengkapi di beberapa daerah.
Tetapi dia memaksimalkan di mana Anies masih begitu lemah.
Belum begitu maksimal menangnya.
Saya kira pilihan itu terpulang pada partai ini.
Kalau Anies AHY menurut saya itu rutenya akan cepat.
Dan ada waktu bagi partai ini untuk memanaskan mesin.
Untuk mendeklarasikan ada plus minusnya tentunya.
Tapi kalau memilih misalnya.
Nasdem masih memilih Kofifa.
Dianggap lebih apa ya?
Lebih strategis atau lebih tepat.
Ya, saya kira rutenya akan lebih panjang.
Berkelok-kelok itu juga jalannya panjang.
Dan itu berisiko koalisinya belum tentu sukses juga besar menurut saya.
Saya mau ke Pak Sugeng.
Itu ya, ada dua.
Ada dua rute.
Yang bisa dipilih oleh dua partai ini.
Kalau kita bicara tentang lobby dan negosiasi serta komunikasi kan.
Pertemukan dulu dengan titik temu dulu.
Mereka punya tiga.
Titik temu.
Ketemunya Anies dengan perubahannya.
Kedua adalah proporsional terbuka tetap dipertahankan.
Yang ketiga, ada Pak Jokowi dan ada PD Perjuangan.
Sama-sama di seberang dan mereka menjaga jarak.
Dengan yang saya sebutkan tiga variable itu.
Dan titik krusialnya berada di posisi cawapres.
Ini saja dua rute salah satu.
Saya mau ke Pak Sugeng nih Mas Anta.
Waktu kita nggak banyak.
Pak Sugeng, tadi Mas Hanta sudah menjelaskan ya.
Ada dua rute yang bisa ditempuh.
Kalau mau cepat.
Lebih baik tiga partai ini.
Langsung mengambil Mas AHY sebagai cawapres.
Itu adalah rute paling cepat.
Tapi ada rute yang lebih rumit dan berkelok.
Yakni memilih cawapres di luar AHY.
Dengan kriteria ataupun klasifikasi.
Yang disampaikan oleh Pak Sugeng tadi.
Nasdem lebih memilih rute yang mana?
Jadi begini ya.
Sekali lagi soal cawapres.
Sudah kita serahkan ke Pak Anies Rashid Baswedan sebagai capres.
Saya mempertegas bahwa sekarang itu.
Sudah solid tiga partai.
Kebetulan saya sekaligus sebagai tim kecil.
Piagam tentang koalisi itu sudah rampung dibikin.
Dan sedang sirkuler ditandatangani.
Oleh masing-masing ketua partai.
Dan ini sudah tuntas.
Kapan mengumumkan membacakan piagam kerjasama dalam koalisi itu?
Ini yang sedang cari hari baik.
Insya Allah akan kita bacakan.
Atau akan kita umumkan.
Sebelum bulan puasa.
Lantas nanti akan ada prosesi besar.
Dan dipastikan prosesi besar nantinya adalah.
Itu sudah bersama cawapres.
Jadi sudah pasangan capres dan cawapres.
Jadi ada sekuen-sekuen yang harus kita lalui.
Dan syukur alhamdulillah.
Karena pemahaman dari awal memang.
Di antara kita adalah equal.
Jadi itu yang kita lakukan.
Kita tim kecil merumuskan 4P.
Dalam hal ini kriteria kriteria.
Sudah kita susun.
Rupa. Nah, sekarang yang sudah kita rumuskan semuanya itu.
Ditambah sekarang perumusan piagam bersama.
Ini sudah tuntas.
Ini sekaligus menambahkan apa disebut Bung Hamta Yuda.
Bahwa kita tiga partai ini sudah insya Allah sudah solid.
Ini adalah hasil kerja keras.
Hasil pemahaman kita bersama.
Yang saya kira mencapai titik-titik yang sungguh luar biasa.
Sekali lagi piagam koalisi sudah selesai kita bahas.
oke saya mau tanya pak sudeng
Dalam bentuk piagam.
Tinggal ditandatangani secara sirkuler oleh ketua-ketua partai.
Bahkan pertama akan ditandatangani oleh Pak Surya.
Ini sudah kita sepakat.
Insya Allah besok.
Selanjutnya ada ke mungkin ke Demokrat.
Lantas ke PKS.
Di mana PKS tanggal 23 akan mengumumkan secara terbuka.
Dan melalui prosesi partai yang resmi.
Karena melakukan rakernas dan juga di situlah.
Majelis Syuro PKS akan mengumumkan apa yang memang sudah menjadi keputusannya.
Posisi cawapres apakah akan diumumkan bersamaan sebelum Ramadan?
Saya tak katakan belum.
Seperti saya sampaikan tadi.
Prosesi besok sebelum Ramadan ini adalah.
Bagaimana tiga partai ini berkoalisi untuk mencalonkan capres.
sudah ada kesepakatan itu ya
Kalau ada pertanyaan apakah calon wapresnya sudah ada.
Ini saya buka saja.
Sudah mengerucut pada tiga nama.
Inilah yang juga terus menerus sesuai momentum.
Pasangan sebelah juga belum jelas.
Siapa yang akan muncul.
Dan juga pasangannya siapa.
Ini kan juga bagian dari strategi kita.
Dengan seluruh apa yang kita lakukan.
Dengan dialog yang intens di antara kami bertiga.
Dan juga semua kita report kepada pimpinan-pimpinan partai.
Semua insya Allah berjalan sangat bagus.
Cawapres pun sudah mengerucut kepada tiga nama.
Soal namanya saya kira ini biar menjadi.
Baik, kita tunggu bersama.
Realitas ataupun perwujudan koalisi perubahan ini.
Apakah betul seperti optimismenya Pak Sugeng tadi?
Atau mungkin jalannya lebih berkelok?
atau mungkin berkelok
Seperti yang disampaikan oleh Mas Hanta.
Kita tidak tahu yang namanya politik itu cair.
Nanti kita tunggu bersama.
Karena kabarnya besok Kamis 23 Februari.
DPP PKS akan mendeklarasikan Anies Baswedan.
Sebagai calon presiden. Kita tunggu.
DPP Partai Demokrat, kabarnya majelis tinggi.
Bang Jansen juga akan rapat.
Kita tunggu nanti hasilnya bagaimana.
Kemudian tiga partai mendeklarasikan calon presiden Anies Baswedan.
Apakah itu akan terwujud dalam ikatan koalisi yang resmi?
Sekali lagi kita tunggu bersama.
Terima kasih tiga orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini.
Ada Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Kemudian Ketua DPP Partai Nasdem.
Ada Sugeng Suparwoto.
Dan juga Wasekjen Partai Demokrat.
Sehat selalu, Bapak-bapak.